Sama lo. Jangan diraguin lagi. Iya Mas, gue juga pengennya berpikir seperti itu. Tapi gue ngerasa tuh kayak Riri tuh emang gak kangen sama gue. Masa bisa gitu sih Mas? Udah 5 bulan loh nih gak ketemu, masa dia gak kangen?
Ya begitulah resiko dari LDR.
Makanya lo harus bisa buang jauh pikiran seperti itu.
Lagi lo gak usah khawatir di.
Gue juga udah suruh ke orang Kalimantan buat nyelidikin Riri.
Nggak terlalu cemas dengan keadaan bayi ini.
Riz, kalau saja keadaan gak kayak gini.
Bisa menikah.
Ri, kamu ke mana sih?
Tadi aku habis dari dokter kandungan, habis ngecek.
Maaf ya aku nggak pamit.
Soalnya pas aku mau berangkat, pintu kamar mama ketutup.
Aku pikir mama masih tidur.
Kamu tuh sembrono banget deh.
Kalau ada yang lihat gimana, Ri?
Ma, Mama tenang aja ya.
Ya udah kalau gitu kamu tunggu di situ, Mama jemput ya.
Gak usah, gak usah.
Aku udah di jalan kok sama Haris.
Kok kamu bisa ketemu Haris?
Maaf, Ma. Aku yang telepon dia.
Tadi aku mau pakai taksi tapi nggak ada yang datang.
Ya udah kalau gitu.
Pokoknya kamu cepat pulang sebelum papa sampai di rumah.
Nanti kalau papa tahu kamu pergi sendirian, kamu pasti dimarahin.
Mereka kok lama banget sih, ini kan udah 1 jam lebih.
tidak ada apa apa
Jadi.
Aku
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Gawat kalau sampai Andi melihat Riri pulang diantar Haris.
Tumben kamu ke sini, Ndi.
Iya ini mau ngasih berkas, Ma.
Iya, Ma, itu berkasnya papa.
Tadi papa kan keluar kota.
Terus papa kasih tahu kalau berkasnya suruh kirim ke rumah aja.
Kalau gitu nanti mama kasih tau papa ya.
Mama kok gak nyuruh aku masuk dulu ya?
Suruh Meka jangan pulang dulu.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif.
Berada di luar service area. Aduh, kenapa hari Riri nggak aktif sih?
Astaga, mereka udah sampai.
Mumpung Andi masih di kamar mandi.
Aku harus cepet-cepet suruh mereka pergi.
Haris, cepet pergi. Kenapa?
Bawa pergi Riri.
Ada Ani di atas di toilet.
Mereka udah sampai.
Mumpung Andi masih di kamar mandi.
Aku harus cepet-cepet suruh mereka pergi.
Haris, cepet pergi. Kenapa?
Bawa pergi Riri.
Ada Ani di atas itu.
Riz, cepet pergi, Riz.
Astaga, Andi ada di sini.
Ya Allah, jangan sampai Andi ngeliat aku di sini.
Aduh.
Lu
Mas.
Eee,
Kebetulan mama tuh mau bikin arisan.
Jadi perlu MC.
jadi perlu mc
Hari Minggu besok bisa, Riz?
hari minggu besok bisa haris
Insya Allah bisa, Tante.
Kebetulan minggu depan jadwal aku kosong.
Teman-teman tante pasti suka deh.
Aku harus pergi dari sini, tapi.
Mas, lo mau pulang kan?
Apa aku ngumpet di bagasi aja?
Pasti pengap banget.
Tapi gak ada pilihan lain.
Cuma itu satu-satunya cara.
Biar nggak ketahuan sama Andi.
Riri ngumpet di bagasi.
Dia kan lagi hamil.
Itu bahaya sekali buat bayinya.
Apalagi bayinya sedang bermasalah.
Mudah-mudahan Andi segera pergi.
Kasian Riri terpaksa ngumpet di bagasi.
Gue bareng lu ya.
Kamu gak bawa mobil, Ndi?
Kalau hari kerja kayak gini.
Parkiran kantor penuh.
Males cari parkirnya.
Mas, boleh nggak?
Lu kayaknya keberatan.
Enggak, enggak.
Gue gak keberatan.
Ma, aku pulang dulu ya.
Ya.
kenapa kayaknya teman dua
Keluar dari sini tanpa ketahuan sama Andi.
Pengen curhat apa sih sama gue?
Gue nih kangen banget, Mas, sama Riri.
Gue tuh pengen banget ke sana ketemu sama Riri.
Gak usah lama-lama deh, sejam juga cukup.
Di, lu tuh jangan mikir yang aneh-aneh deh.
Jangan diraguin lagi.
Iya mas, gue juga pengennya berpikir seperti itu.
Tapi gue ngerasa tuh kayak Riri tuh emang gak kangen sama gue.
Udah 5 bulan loh nih nggak ketemu.
Masa dia gak kangen?
Ya begitulah resiko dari LDR.
Makanya lo harus bisa buang jauh pikiran seperti itu.
Gue juga udah suruh ke orang Kalimantan buat nyelidikin Riri.